Prabowo Subianto resmi menjadi Ketua Umum Partai Gerindra periode 2024.
Prabowo kembali menjadi ketua umum atas persetujuan dari seluruh kader.
Juru bicara DPP Gerindra sekaligus juru bicara Menteri Pertahanan Dahnil Anzar Simanjuntak mengatakan
Terpilihnya Prabowo menjadi ketua umum ini murni karena keinginan dari kader.
Menurutnya, seluruh kader dari tingkat pusat hingga daerah.
Satu suara mempercayakan kembali Prabowo menjadi ketua umum.
Daniel juga menegaskan terpilihnya kembali Prabowo ini bukan berarti proses kaderisasi partai mandek.
Ia berdalih Gerindra banyak memiliki kader-kader terbaik.
Namun Prabowo adalah sosok yang paling dipercaya untuk memimpin Gerindra dalam 5 tahun ke depan.
Yang jelas sampai dengan detik ini Gerindra punya banyak sekali kader, jadi tersebar.
Juga banyak sekali tokoh.
Namun kepercayaan diberikan teman-teman Gerindra di akar rumput itu masih kepada Pak Prabowo.
Jadi bukan masalah kaderisasi tidak tumbuh atau tidak.
Tapi ini masalah kepercayaan yang diberikan oleh grassroots Partai Gerindra.
Prabowo Subianto menjadi ketua umum, agenda utama Kongres adalah membahas perkembangan pilkada yang digelar di masa pandemi.
Kongres juga sebagai penguat semangat kader dalam mempersiapkan kontestasi pilkada.
Yang sudah di depan mata dan juga agenda.
Pemilihan ketua umum tergantung pada pengurus partai dari mulai tingkat pusat hingga daerah.